Kalau emang nggak ada yang ngebutuhin yang di sini, nggak ada yang sayang.
Sama Ian di sini. Ian akan pindah dari sini.
Kalau cuma urusan es krim satu biji mah gampang, Al.
Pokoknya kita jangan pelit.
Eh, kamu itu makanya jangan ngajarin juga anakmu jadi pelit.
Ini kan masih kecil.
Ih, saya juga belajar di Teh Munah.
Eh, saya itu bukan pelit ya, saya itu irit.
Sama aja, irit sama ngirit.
Pelit kayak kamu, nanti kuburanmu sempit, tau nggak?
Enak aja Teteh kalau ngomong sama.
Enak dong, kamu juga seenak.
Sama saudara aja berantem.
Loh ya bukan gitu loh, itu loh Siti loh.
Ngajarin pelit kok sama anaknya.
Ya ngomong baik-baik lah.
Walaupun saudara, kalau songong.
Sikat aja yang piting dia.
Lu datang-datang main nyautin aja.
Jadi orang yang kompor.

Eh,
eh kalau aku kompor tak lap dananan
aku mau kebun lagi kok ya
Kasih tau bini lu.
Nggak boleh begitu sama empoknya.
Mulut bini abang tuh ya.
Kurang ajar tuh.
Lo main tunjuk-tunjuk muka abang lo.
Jangan keterlaluan lu.
Jadi sekarang mau apa lo?
Kok lu begitu sih sama gue?
Lu kenapa sih berdua?
Hampir aja emak jatuh.
Maaf bang, kelepasan bang.
Lu kan udah tahu adek lu model begini.
Terus aja bang nyalain Ian, bang.
Dengerin kalau gue lagi ngomong.
Epret makan asinan lu.
Emang Ian selalu salah.
Mentang-mentang dia orang susah.
Coba kalau Babe masih hidup.
Ian nggak akan disalahin kayak begini.
Semua benci sama Ian.
Kalau emang gak ada yang ngebutuhin yang di sini.
Gak ada yang sayang sama Ian di sini.
Ian akan pindah dari sini.
Heran kalau dia nanti kelakuannya balik kayak dulu gimana?
Tapi nggak bakal ke mana-mana, Mak. Di rumah aja kok. Nggak.
Pernah-pernahnya tuh dia ngomong minggat dari rumah. Ini baru sekali nih, Mak jadi sedih kalau dia minggat.
Gimana? Ini lagi ya, hari ini nih emak tadi pagi ngeliat mantu-mantu pada ribut. Sekarang kenapa anak
Anak emak juga pada ribut, ya Allah, astagfirullahaladzim. Udah deh, emak mau ngaji, mendingan kita semua ngaji. Iya, Biar
Adem, kagak ada yang berantem lagi, pada akur. Tapi ini gimana ya kalau minggat, gimana ceritanya dia tidur di mana? Nggak bakalan. Mau gimana lagi ya Allah, Nggak, Ma. Nggak, Ma.
Udah sekarang pada ngaji deh, biar adem semua, nggak ada yang ribut. Udah, Bang. TP aja yang bawa, Mak. Juga kan gara-gara abang. Cuma.
Emang gara-gara lu nih, Man. Gara-gara lu, Man. Udah tahu adik lu modelnya begitu.
Masih juga lu ladenin. Heran gua.
Bang. Mun, lain kali lu nggak usah nyaut.
Ini semua gara-gara lo. Kalau sampai si Ian beneran minggat.
Jadi gara-gara aku sih, lawang aku ngebela anaknya kok.
Semuanya gak ada yang mau mengerti diriku.
Aduh yang tuh yang sabar. Aku teh yakin itu lagi ada ujian buat keluarga kita.
Lagian kamu tuh, aduh, masa kita mau pindah tuh yang.
Ini kan jargon keluarga kita.
Itu emang beneran kita mau pindah?
Ayangku, my city, honey, kuch kuch tahe, gelis denok, gemoh.
Emang aku ada kelihatan bercanda ya?
Aku tuh serius ya.
Di depan keluarga aku, di saat mereka merobek-robek harga diriku.
Aku bener-bener telah esmosi alias esmoni, temennya es doger.
Keluargaku, kakak-kakakku tidak mengerti aku.
Terhina aku yang.
Hatiku tuh hancur lebur, udah kayak bubur.
Gue juga gak tahu ngomong apa. Mungkin aku kumur-kumur.
Udah ya, sekarang kita beresin barang-barang buruan ya.
Be, kemasin barang-barang. Emangnya kita pada mau ke mana?
Kita mau liburan ke pantai, main papan seluncur di pantai.
Asik, Memet ke pantai main papan seluncur.
Emang lo bisa? Paling juga lo timbul tenggelam dalam laut.
Udah kayak pelampung, dicocol ikan.
Babe kamu tuh lagi kesal.
Ngajak kita pindah.
Mehmet pindah, Mehmet pindah.
Ya, lihat aja. Anak kita aja semangat, kita mau minggat dari rumah ini.
Eh, tapi be.
Emangnya kalau kita pindah dari sini, kita punya rumah?
Jadi gelandangan.
Bukan gelandangan, men.
Di suatu tempat.
Ada jembatan yang sangat luas.
Iya, mama tahu.
Samping flyover itu ada sungai yang mengalir indah.
Nah, di pinggir kali.
Hebat jadi tukang minta-minta.
Bukan tukang minta-minta, lebih tepatnya ngemis.
Kamu tuh lagi marah apa suruh dia jadi pengemis?
Kalau keadaannya harus seperti itu yang kenapa enggak di ngemis?
Memet gak mau jadi pengemis.
Kalau keadaan tidak memungkinkan, apa boleh?
Buat lebih baik dia ngemis.
Lu pengen jadi apa cita-citanya sebenarnya?
Ya udah, lu ngemis dulu.
Uang udah kekumpul, baru kuliah astronot.
Suwe banget Babe.
Gak mau jadi pengemis.
Apa Mi?
Enggak, Meme tuh gak akan pernah ngemis kok.
Terus Memet jadi apa Mi?
Minta. Lagian.
Habis sama Mami sama-sama aja.
Babe cuma bercanda ya.
Pokoknya lo harus sekolah yang rajin.
Jadi presiden ya.
Jadi sekarang lo cari adik lo, ya.
Kita minggat di rumah ini.
Jadi.
Buruan cari adik lo.
Jadi yang, ayo buruan yuk.
Apaan sih, Met?
Allahu Akbar.
Kong di mana, Kong?
Kok ada suara nggak ada orangnya sih?
Oh.
aduh di bawah
Dong tuyulnya.
Gila si Memet.
Kan botak.
Nah, gua mohak.
Ya jalan kaki sono lo.
Dia nggak mau jalan kaki.
Nanti kaki bisa pegel. Oh, Ian tahu. Ini pasti ulah Abah.
Bukan, gua tuyul.
Aduh, aduh, aduh, aduh, jatuh dua kali.
Bangetan lu met.